Sejak 10 Juli lalu, Pertamina menaikkan harga LPG non-subsidi.
Di Kota Bandung, harga jual LPG 5,5 kg berada di angka Rp100.000.
Sementara untuk gas 12 kg kini berada di angka Rp213.000.
Kenaikan harga LPG non subsidi ini berpotensi memunculkan praktik penjualan LPG oplosan.
Yaitu isi gas LPG subsidi 3 kg dipindahkan ke LPG non-subsidi 5,5 dan 12 kg.
Para pengoplos ini tidak memiliki standar produksi.
Sehingga mungkin berkompromi pada keamanan tabung.
Dan berat tidak seperti seharusnya.
Agar terhindar dari LPG oplosan.
Warga diminta untuk memperhatikan beberapa hal berikut.
Pertama, usahakan Anda membeli LPG non-subsidi pada agen resmi.
Pastikan tabung LPG dalam kondisi baik.
Anda juga harus memperhatikan segel dalam kondisi rapat.
Dalam tabung LPG non subsidi terdapat dua segel.
Segel pertama berisi identitas agen resmi.
Segel kedua berisi barcode yang bisa dipindai.
Dan menginformasikan bahwa gas LPG.
Berasal dari agen resmi Pertamina.
Jika diperlukan, Anda juga bisa menimbang.
Dan memperhatikan harga yang ditawarkan.
Kalau dari Pak Hari sendiri, apa yang bisa kita lakukan dengan beratnya, Pak?
Paling kalau yang curiga paling dari timbangan ya Pak ya.
Kalau kita kan timbangan sudah jelas.
Berat tabung
12 kilo, berarti harus ditimbang 27 kilo, Pak.
Kalau misalkan kurang dari situ, ya mungkin harus curiga juga.
Terakhir, soal harga.
Pertamina sudah menentukan dan memang dari pihak
Sendiri ada kenaikan transport dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalkan kurang dari harga yang kemudian ditentukan oleh Pertamina,
Kita juga mesti curiga, Pak.
Karena harga itu sudah dipatok sama Pertamina sekian ya.
Makanya kalau misalkan kurang di bawah itu harus curiga juga.
Menurut dosen ilmu ekonomi Pasundan, Akufierta Kartabi,
Perbedaan harga sebesar Rp11.250 per kilogram.
Antara gas LPG yang subsidi dan yang non subsidi.
Memicu beredarnya LPG oplosan.
Hal ini berdampak pada masyarakat yang seharusnya berhak mendapat LPG bersubsidi.
Kemudian merugikan daripada masyarakat yang harusnya mengkonsumsi LPG bersubsidi.
Kenapa? Karena nanti akan berpotensi terjadi kelangkaan.
Karena data di tempat pengisian di kilang.
Itu sudah menunjukkan bahwa sudah sesuai dengan penugasan.
Tetapi faktanya barang itu tidak ada di lapangan.
Untuk menekan peredaran LPG oplosan.
Pertamina harus memperkuat fungsi pengendalian dan evaluasi.
Pertama, terkait distribusi dari kilang sampai dengan tempat pengisian gas.
Yang kedua, terkait konsumsi per wilayah.
Untuk mengetahui indikasi penyalahgunaan.
Atau distribusi yang tidak tepat sasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.